Yang bisa menimbulkan hal yang gak pantas di mata karyawan lain.
Kamu saya pecat.
Satu hal yang harus kamu tahu, Nisa.
Hati-hati sama muaknya orang yang sabar.
Musuh itu harus kita peluk.
Kita biarin di samping kita.
Jadi kita tahu pergerakannya.
Ini seragam Bu Dewi.
Kalau saya sudah terlalu lancang sama Bu Dewi.
Saya hanya menjalankan perintah dari Bu Nisa.
Ini Bu Dewi kan?
Istrinya mantan direktur di sini.
Kamu apa-apaan sih, Wi?
Kamu sengaja bikin malu diri kamu sendiri.
Kamu ngapain jadi OB di sini?
Tolong jawab, Wi.
Kamu tahu kan, hampir semua yang kerja di sini tuh tahu siapa kamu.
Kamu mau mempermalukan almarhum suami kamu?
Apa ini cara kamu ngebalas kebaikan Bayu selama ini?
Nisa yang udah membantu aku untuk bekerja di sini.
Dan aku gak keberatan kok menerima tawaran pekerjaan ini.
Selama apa yang aku lakukan ini halal.
Tapi.
tetep kamu cermin
Gak pantas jadi pesuruh.
Aku akan coba cari posisi untuk kamu di bagian manajemen atau administrasi.
jangan pernah lakukan itu

aku mau ke bagian manajemen
Kamu tetap pengen jadi OB?
Aku udah menerima pekerjaan ini dari Nisa.
Kalau aku menerima tawaran kamu.
Sama aja aku mengadu domba kalian.
Menurut aku gak ada yang hina kok dari pekerjaan ini.
Niat aku baik.
Dan selama apa yang aku lakukan itu benar.
Aku rasa nggak ada yang nggak pantas.
Maaf, aku harus kembali ke pantry.
Justru sikap Mas Bobi yang seperti ini nih.
Yang bisa menimbulkan hal yang gak pantas di mata.

Aku

Kalau dekat-dekat abang tuh senyum-senyum.
Aku tuh lagi geli aja.
Ngeliat Dewi di kantor.
Pasti Dewi malu banget.
Dulu kan dia istri bos.
Eh, sekarang jadi OB.
Kamu pecat saya?
Seperti yang aku udah bilang.
Kamu gak pantas.
Kerja jadi pesuruh di sini.
Dan ini udah menjadi keputusan.
Berani-beraninya Bobby mecat karyawan tanpa sepengetahuan saya?
Waalaikumsalam, Bu Dewi.
Sebenarnya saya ada informasi penting yang harus dibicarakan.
Kapan Bude?
Punya waktu.
Saya segera ke rumah sakit.
Oh, oke, baiklah.
Ditunggu Pak Bobby di ruangannya.
Aku mau ke rumah.